Dimaksudkan oleh Bu Mega? Ya, karena pernyataan tersebut disampaikan pada forum di internal pada waktu menyampaikan pengumuman gelombang pertama dari calon-calon dari kita, dari PDI Perjuangan yang akan tampil nanti di Pilkada serentak. Ada sekian gelombang dan kemarin adalah yang pertama. Jadi yang perlu diingat bahwa disampaikan di forum Internal partai. internal partai. Nah, tentu bahwa pemahamannya tentu bahwa yang sudah ditetapkan pada gelombang pertama maupun yang berikutnya, Ibu sudah menyampaikan dengan pernyataan demikian. Maka tentu kita sudah melakukan pengamatan, melakukan evaluasi, fit and proper test sudah dilakukan. Semua itu untuk menjawab ya jangan hanya memaksakan itu tadi. Oke, loh. Jadi sejauh ini pengamatannya hasilnya ada. jadi Maksud saya bahwa sebetulnya tidak relevan juga kalau ya boleh-boleh saja ada pihak lain yang merasa statement itu keluar. ditujukan
Tapi sebetulnya itu coba diulang kembali.
Statementnya kan kader jangan memaksakan.
Itu berarti kan sebetulnya untuk internal.
Tapi bagus sekali kalau misalnya di dalam proses demokrasi.
Bagus sekali kalau itu pun juga dipahami oleh partai yang lain. Oke.
Oke, kita tahan di situ.
Tadi kita sudah dengarkan pernyataan Bu Mega, tapi kita baca lagi ini Mas Nusirwan dan juga Bang Rey.
Jika kalian punya anak-anak, janganlah anak itu dipaksa-paksa, jengkel saya lah.
Gimana ya kalau enggak anak ne, kalau enggak istri ne, jika enggak ponakane.
Nah, ini betul ditujukan untuk internal partai sendiri?
Ya, maka pernyataan itu kan di forum tersebut.
Oke, tapi kan itu tayangkan juga di media-media nasional kan?
Ya karena di situ, karena itu sifatnya adalah pengumuman.
Pada gelombang pertama pengumuman siapa saja yang direkomendasi.
Nah, tentu hadir pers.
Kemarin tuh banyak sekali. Iya.
Maka kalau ini adalah sebuah PDI Perjuangan memang mengeterapkan demikian.
Dan ibu sangat kontrol sekali terhadap calon-calon yang akan diajukan.
Maka tentu kalau itu terus pertanyaannya siapa yang disindir begitu.
Ya, ini sebetulnya adalah statement untuk koreksi di dalam ya.
Yang itu adalah langkah-langkah yang dilakukan oleh kita itu demikian.
Artinya evaluasi partai memang ada.
Praktek praktek itu dalam kader kader PDI Perjuangan?
Itu adalah mengingatkan kalau misalnya sekarang banyak juga wajar.
Kita harus melihat ada dua sisi.
Bagi orang tuanya tentu orang tua yang disebut dinasti tadi.
Memang mungkin berharap bahwa ada.
Kelanjutan dari kekuasaannya mungkin satu.
Yang kedua, kelanjutan dari kekuasaannya tentunya dia ingin dilanjutkan oleh anak, istri dan sebagainya.
Itu peringatan itu sebetulnya maksudnya demikian.
Kalau misalnya sudah lewat dua periode, misalnya begitu, berganti kepada yang lain.
Nah, tentu ya kata katanya sudah jelas.
Jangan memaksakan. Artinya kalau pemahaman kami.
Ya kalau memang belum.
Siap, belum matang dan sebagainya.
Ya jangan dipaksa-paksakan kan demikian.
Jadi kalau ada partai lain atau pihak lain yang merasa tersindir.
Itu apakah memang bisa menjadi pisau bermata dua?
Memang bisa mengarah ke mana mana tembakannya.
Politik bisa pemahamannya bisa demikian.
Dan kita juga tidak bisa menghalangi perasaan partai lain.
Kamu kalau punya partai jangan kamu merasa tersindir, kan nggak bisa kita.
Sebetulnya apa yang disampaikan oleh Ibu Ketua Umum itu kalau itu dilakukan oleh partai yang lain akan bagus sekali.
Itu adalah sebuah proses demokrasi untuk kualitas ya.
Menjaga kualitas itu baik.
Bang Ray Rangkuti, bacaan Anda, tembakan ini ke mana sebetulnya?
Tembakan sindiran politik dinasti oleh Bu Mega ini disampaikan oleh Bu Mega.
Pertama, saya sangat senang dengan pernyataan Ibu Mega ya.
Itu artinya mengkonfirmasi apa yang menjadi concern kita selama ini.
Bahwa praktek dinasti di dalam politik kita.
Mulai kembali merajalela gitu.
Lebih khusus lagi setelah Mahkamah Konstitusi membatalkan pasal yang berkaitan dengan larangan.
Dilakukannya politik dinasti gitu ya.
Tidak hanya di pilkada, di legislatif juga bisa terjadi seperti itu ya, dan seterusnya gitu.
Jadi kalau kemudian Ibu Mega mengatakan bahwa saya merasa jengkel dengan orang orang yang mendahulukan anaknya.
Ponakannya gitu ya.
Kemudian apa namanya istrinya, suaminya, macam macam itu gitu.
Saya kira di satu segi.
Melegitimasi apa yang menjadi concern kita selama ini.
Betapa mulai parahnya kita kepada praktek praktek dinasti gitu.
Saat yang bersamaan pernyataan itu karena diungkapkan oleh Ibu Mega, bobotnya jadi kuat gitu.
Kuatnya apa gitu?
Karena saya setuju tadi, ini sebetulnya lebih banyak koreksi terhadap ke dalam gitu.
Mungkin betul Ibu Mega sudah pada taraf jengkel karena pada ujung-ujungnya apa yang disusun, mekanisme yang disusun oleh PDI Perjuangan secara internal dalam tata cara.
mungkin betul ibu mega sudah pada tarap jengkel karena pada ujung ujungnya apa yang disusun mekanisme yang disusun oleh pd perjualan secara internal dalam tata cara

Itu akan dilangkai oleh proses ini gitu loh.
Oleh proses apa namanya dinasti ini gitu ya.
Dimanipulasi sedemikian rupa, dirayu sedemikian rupa ya.
Padahal mungkin PDI Perjuangan, bukan mungkin, tapi PDI Perjuangan udah buat sederet peraturan, aturan gitu.
Yang merupakan panduan dalam konteks misalnya seleksi dan penetapan.
Pasangan calon di pilkada dan seterusnya gitu.
Nah, oleh karena itu saya melihatnya bahwa ini memang koreksi ke dalam.
Tapi saya kira kalau dengan begitu Ibu Mega mengungkapkannya, sebaiknya itu lebih bagus lagi kalau dibuat dalam bentuk aturan di internal PDI Perjuangan gitu.
Untuk mengikis apa? Politik dinasti.
Misalnya nggak hanya cukup kalau misalnya mungkin selama ini aturannya dibuat hanya terkait dengan popularitas.
Misalnya yang pertama gitu ya, elektabilitas yang kedua gitu ya.
Keanggotaan yang ketiga, ini misalnya syarat syarat pencalonan yang bersangkutan untuk dicalonkan oleh PDI Perjuangan gitu.
Mungkin syaratnya yang keempat itu adalah tidak memiliki hubungan darah dengan yang sedang berkuasa.
Dari tentu saja dari kolega, dari anggota, dari ataupun pengurus partai politik PDI Perjuangan gitu.
Jadi itu dibuat syarat secara internal di mana persoalan apa namanya ya dinasti ini dicegah.
Yaitu salah satunya adalah.
Tidak ada hubungan darah.
Gitu ya. Karena seharusnya parpol punya.
Kita udah atur di dalam undang-undang.
Kita udah atur di undang undang kemarin bahwa.
Satu tingkat ke atas, satu tingkat ke bawah, satu tingkat ke samping dan ke kiri, ke kanan gitu.
Tidak boleh ikut di dalam proses pencalonan politik selama yang bersangkutan masih ada gitu.
Pasal itu kemudian dibatalkan.
Tapi sebetulnya mohon maaf saya potong izin ya.
Acuan bahwa elektabilitas.
Kemudian sisi kemampuan, kapasitas.
Ini itu pun sebetulnya terkandung di dalam makna dari jangan memaksakan.
Kalau dia memang memenuhi persyaratan, memenuhi kapasitasnya memang cukup.
Jadi jangan juga dilarang atau katakanlah kalau gara-gara itu ada.
Aspek anak atau keluarga.
Kemudian tapi sebetulnya kapasitasnya cukup.
Sudah melewati proses yang cukup panjang, cukup matang.
Ya nggak salah juga.
Pengertian memaksakan ini menurut pemahaman kami adalah ya dia belum cukup siap tapi dipaksa.
Didorong untuk maju. Jadi.
Untuk hubungan darah itu dinasti.
Di negara lain pun itu terjadi kok.
Di India Gandhi punya putra dan sebagainya.
Masa kita menuduh itu sebuah politik dinasti, kan tidak.
Itu juga keluarganya sampai generasi kesekian tetap tampil di Amerika sana. Nah,
Tentu di Indonesia pun bukan berarti tidak boleh bahwa hubungan darah itu tidak bisa.
Saya pikir kami tidak beranggapan demikian.
Tapi maksudnya adalah dari sisi kapasitas, kemudian elektabilitas itu yang dia menjadi acuan.
Oke baik, silakan Bang Ray Rangkuti tanggapi.
Saya kira selain itu ke dalam gitu, saya sih sebetulnya berharap itu dibuat aturan itu.
Maksud saya. Jadi ibu panduannya jelas.
Sekarang misalnya kalau ibu tidak jadi ketua umum partai politik, kan boleh jadi perasaan yang sama nggak ada di ketua baru ini kan kira-kira.
Oleh karena itu kalau sudah ada aturannya, penjelasannya gitu.
Dan ini lebih menghidupkan partai.
Memberi kesempatan kepada orang untuk betul betul berharap partai menjadi ladang bagi dia untuk ekspresi diri ya.
Tapi di satu segi kalau konteksnya seperti penjelasannya Pak Asguran tadi.
Saya kira justru tembakannya kepada Pak Jokowi gitu.
Karena pada saat yang bersamaan Pak Jokowi tengah ya anaknya.
Ya, anaknya, menantu dan juga besannya itu sedang berkecimpung maju di dalam pelaksanaan pilkada.
Di daerah daerah ya khususnya melalui PDI Perjuangan.
Jadi maksud Anda bahwa.
Jadi sebetulnya daripada nembak keluar, itu maksud saya ya.
Pernyataan ini misalnya ada partai yang merasa tersinggung.
Paling dekat juga ada di.
Sebetulnya yang paling dekat dari pernyataan ini adalah kepada Pak Jokowi sendiri.
Itulah maka saya katakan tadi.
Tapi kan tadi Mas Donald sudah mengatakan bahwa hubungan darah juga tidak apa.
Bukan berarti kemudian tidak boleh kita tolak begitu.
Atau di-cut haknya untuk maju dalam kontestasi, Bang Rey. Silakan.
Kan itu dilarang itu karena ada aturan.
Kan sekarang nggak diatur oleh PDI Perjuangan.
Cuma ibu merasa jengkel gitu loh, Pak.
Jengkel itu kenapa gitu?
Lah nggak ada kapasitasnya.
Nggak ada popularitasnya kan kira.
Sebetulnya kan orang ini besar bukan karena dirinya tapi karena pengaruh dari keluarganya.
Saya kira kalau kita buat contohnya itu.
Itu mendekati kepada figur Pak Jokowi dan
Itu betul tidak begitu?
Mendekati bahwa itu ke figur Pak Jokowi.
Bahwa di saat yang bersamaan juga di internal partai.
Ini anak penguasa nomor satu di Republik ini maju dalam pilkada.
Tapi dijawabnya nanti Mas Nusirwan dan juga Bang Ray Rangkuti.
Kita break dulu ya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.